Ini adalah topik besar. Minim sekali perhatian, kepedulian terhadap persoalan.
Membagikan beberapa ide dasar yang mudah-mudahan bisa dari yang manusia.
Jadi kita. Berwenang it means you have authority. Tapi knowledge, experience,
Often does not beat. Tema untuk pengetahuan, tapi ini adalah tema untuk dilaksanakan.
Jadi kita. Berwenang.
Community of Authority.
Untuk apa pengetahuan, tapi juga sebagai tema untuk dilaksanakan. Jadi itu Kompensasi kalau nggak salah 65%. Jadi panas atau dingin? Dingin. Makan bubur Diaduk. Diaduk Diaduk. Oke, pertanyaan.
Belum ada pembicaraan soal itu.
Penyusunan sedang berjalan.
Tapi belum ada pembicaraan tentang.
Sama sekali belum ada.